Pemerintah Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah kembali menganggarkan dana untuk ekskavasi atau penggalian situs Liyangan di lereng Gunung Sindoro di Desa Purbosari, Kecamatan Ngadirejo.
Dana tersebut diperuntukkan untuk penelitian dan juga penataan komplek Liyangan yang merupakan peninggalan zaman Mataram kuno.
Pemerintah Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah bekerjasama dengan Balai Arkeologi Yogyakarta dan Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Tengah kembali melakukan eskavasi atau penggalian di situs Liyangan di Desa Purbosari, Kecamatan Ngadirejo.
Dalam penggalian lanjutan ini, Pemkab Temanggung telah menganggarkan dana 300 juta rupiah bersumber dari dana.

Dana tersebut diperuntukkan untuk penelitian temuan baru tim ekskavasi yang berhasil menemukan tangga.
Tangga tersebut diduga sebagai tempat peribadatan di sebelah utara candi utama situs Liyangan.
Itu nanti untuk penelitian.
Artinya ekskavasi itu kan sebenarnya bagian dari penelitian.
Meneliti kemungkinan-kemungkinan temuan yang belum ditemukan.
Dan yang kedua adalah untuk pembersihan lahan.
Biar rapi.
Sejak ditemukan pertama kali oleh penambang pasir sekitar tahun 2008, ekskavasi situs Liyangan sudah dilakukan beberapa kali.
Namun hasil penggalian itu belum sepenuhnya mengungkap misteri yang terdapat di situs Liyangan.
Sejauh ini tim gabungan berhasil menemukan situs utama, lahan pertanian, tempat peribadatan, dan 5 lapis talut border di atas area pemujaan Jalan Batu.